Maghrib-maghrib gini kan waktunya jin keluar main. Ha, mana ada jin. Kalau dilihat ini, semua.
Akan buyar.
Ya, Bu. Kok belum nyala juga sih listriknya?
Lagi di jalan kok. Iya, bentar lagi nyampe warung kok. Cepetan ya, Ibu mau mandi nih. Air lagi nggak ada.
Perjalanan. Aduh, zaman sekarang masih pakai dompet sih? Kan bisa pakai QR standar, udah bisa lewat.